Mahkamah Konstitusi memutuskan mantan narapidana dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun.
Bisa mencalonkan diri sebagai calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.
Usai 5 tahun keluar dari penjara.
Hal itu diputuskan Mahkamah Konstitusi pada perkara dengan nomor 12 garis miring PUU 19 garis miring 2020.
Yang diajukan oleh Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi atau Perludem sebagai pemohon.
Putusan itu dibacakan langsung oleh Ketua MK Anwar Usman pada Selasa.
Melalui putusannya, Majelis Hakim Konstitusi menyatakan bahwa pasal 182 huruf G Undang-Undang Pemilu.
Tidak berkekuatan hukum mengikat.
Mengabulkan permohonan pemohon untuk sebagian.
Bagi mantan terpidana telah melewati jangka waktu 5 tahun.
Setelah mantan terpidana selesai.
Menjalani pidana penjara berdasarkan putusan pengadilan.
Yang telah memperoleh kekuatan hukum tetap.
Dan secara jujur atau terbuka mengumumkan mengenai latar belakang jati dirinya.
Sebagai mantan terpidana.